Ya, ini terkait kasus skimming yang terjadi beberapa waktu lalu.
Untuk meningkatkan keamanan rekening akibat kejahatan seperti skimming.
Nasabah diimbau mengaktifkan layanan e-banking.
Kantor Perwakilan Bank Indonesia Jember menyatakan
Langkah ini membuat nasabah mengetahui perkembangan rekeningnya.
Raibnya saldo tabungan di Kediri beberapa waktu lalu.
Membuat kantor Bank Indonesia Jember meyakinkan masyarakat.
Bahwa menyimpan uang di bank tetap aman.
Selain meminta nasabah mengganti PIN dan tidak memberitahu kepada siapa pun.
Bank Indonesia juga meminta nasabah mencetak buku tabungan secara berkala.
Bank Indonesia juga meminta para nasabah mengaktifkan e-banking.
Sehingga jika ada transaksi yang tidak dilakukan nasabah,
Bisa secepatnya dilaporkan. Kalau nasabah.
Kartu magnetis seharusnya dia sangat hati-hati dalam melakukan transaksi, baik itu lewat ATM atau apa yang non tunai. Intinya bahwa PIN harus rahasia, tidak boleh di-share kepada siapa pun. Terus yang kedua, saya sarankan e-banking.
Karena kalau dengan e-banking itu kalau setiap ada transaksi.
Selalu ada notifikasi.
Nah, kalau kita merasa bahwa kita tidak melakukan transaksi itu.
Kita bisa langsung hubungi perbankan yang bersangkutan.